Dittipidum Bareskrim Polri melimpahkan 7 tersangka dan barang bukti.
Terkait kasus dugaan tindak pidana pemilu oleh mantan panitia pemilihan pemilu luar negeri Kuala Lumpur, Malaysia.
Ke Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan.
Sebelumnya para tersangka diduga menambah dan memalsukan daftar pemilih tetap atau DPT di Kuala Lumpur.
Karopenmas Polri Brigjen Trunoyudo Wisnu Andiko bilang,
Para tersangka merupakan panitia pemilihan pemilu luar negeri atau PPLN.
Di Kuala Lumpur yang diduga melakukan penambahan dan pemalsuan DPT saat pemilu berlangsung.
Selanjutnya, para tersangka segera menjalani persidangan untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Suara ulang tidak lagi menggunakan metode pos, tapi dengan metode TPS dan kotak suara keliling.
Ketua KPU Hasyim Asy'ari menyatakan.
DPT Kuala Lumpur yang berjumlah 447.258 pemilih.
Hasil pemalsuan dari PPLN kini jadi tersangka.
KPU telah melakukan pemutakhiran DPT Kuala Lumpur menjadi sebanyak 62.217 pemilih.
KPU menyiapkan 22 TPS dengan jumlah pemilih 42.372 pemilih.
Sedangkan kotak suara keliling disiapkan sebanyak 120 unit dengan jumlah pemilih 19.845 pemilih.
258 DPT yang lalu, kemudian dilakukan pemutakhiran.
Kemudian KPU memutuskan sekarang ini untuk keperluan pemungutan.
Suara ulang Kuala Lumpur, jumlah DPT-nya adalah 62.217 pemilih.

Yang pertama, metode TPS.
Jumlah TPS yang akan dioperasionalkan adalah 22 TPS.
Jumlah pemilih yang akan dilayani dengan menggunakan metode TPS adalah 42.372 pemilih.
Yang kedua, dengan metode kotak suara keliling.
Akan dioperasionalkan 120 KSK atau kotak suara keliling.
Untuk melayani 19.845 pemilih.